Dari informasi kriminal, Satreskrim Polres Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Berhasil menggagalkan penyelundupan belasan mobil tujuan Timor Leste melalui jalur laut.
Mobil berbagai tipe tersebut merupakan unit bermasalah dalam keterlambatan cicilan pembayaran.
Atau kredit macet di sejumlah lembaga pembiayaan.
Mobil ini diamankan di halaman Mako Polres Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Senin sore dari sejumlah depo dan gudang kontainer di wilayah Pelabuhan Tanjung Perak.
Mobil-mobil ini rencananya akan diselundupkan ke Timor Leste melalui jalur laut.
Pengungkapan ini dilakukan dengan pihak Asosiasi Perusahaan Pembiayaan Indonesia atau APPI.
Yang kemudian diteruskan kepada 190 finance di bawah naungannya.
Dari pengungkapan ini, polisi mengamankan satu orang tersangka yang bertugas memalsukan identitas mobil. Saya sebagai Kapolres Pelabuhan Tanjung Perak, saya akan tertibkan pengiriman-pengiriman yang keluar daerah.
Akibat perbuatannya ini, tersangka dijerat dengan pasal 35 dan 36 tentang fidusia.
Dengan ancaman hukuman pidana 5 tahun kurungan penjara.